Presiden Joko Widodo kembali membuat kejutan. Orang nomor satu di Indonesia ini tiba-tiba saja.
Muncul dalam festival musik tahunan We The Fest di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat. Dan tidak
Hanya itu, gara-gara Presiden mengenakan kaos We The Fest, malam itu kaos dengan model yang
Sama langsung habis terjual di gerainya. Kemunculan mendadak Presiden Joko Widodo di tengah kerumunan.
We The Fest sempat mencuri perhatian penonton yang sedang menyaksikan aksi panggung Charli.
CX. Kehadirannya bersama Kepala Staf Presiden Teten Masduki di acara itu tidak dijadwalkan.
Sebelumnya dalam agenda kepresidenan. Tentu saja kehadiran Jokowi disambut meriah pengunjung. Mereka
Langsung riuh saat menyadari ada orang nomor satu di Indonesia berada di antara mereka. Banyak.

Kaos lengan panjang dengan tulisan We The Fest. Seperti biasa, apa
Saja yang dikenakan Presiden Indonesia itu selalu menjadi tren. Nah, gara-gara kaos Be The Face yang
Dipakainya, malam itu seluruh kaos We The Fest laris manis terjual di gerainya Monster. Sampai-sampai
Produsennya kehabisan stok. Meski kemudian Monster menyatakan akan memproduksi ulang kaos yang sama.
Deretan musisi lokal dan mancanegara masih akan memeriahkan gelaran Festival Musik We The.
Fest hari kedua yang berlangsung hari ini di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat. Dan berikut tiga musisi.
Deretan musisi lokal dan mancanegara masih akan hadir.
Untuk memeriahkan acara musik tahunan yang kali ini berlangsung di G Expo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Akan ada penampilan dari Phoenix yang terakhir kali manggung di Jakarta pada 2014 silam.
Jadi, bagi Anda yang akan datang ke We The Fest malam ini,
Bersiap-siaplah untuk kembali menyaksikan penampilan band asal Prancis ini.
Yang akan membawakan deretan hit singlenya, yakni Rome dan Lisztomania.
Selanjutnya ada grup electronic music asal Amerika.
Serikat Keskes yang siap memanaskan JIExpo Kemayoran malam ini.
Alunan lagu-lagu upbeat dari trio DJ Jean Paul Makhlouf, Alex Makhlouf, dan Samuel Frisch.
Akan membuat suasana malam minggu di We The Fest 2017 semakin meriah.
Tidak ketinggalan penampilan musisi dalam negeri.
Salah satunya kolaborasi.
Rayi Putra, Anayaka, dan Emir Hermono semakin memeriahkan festival musim panas tahunan ini.
Dan untuk mengetahui bagaimana suasana di hari kedua Festival Musim Panas We The Fest,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Gria Putri.
Di kawasan PRJ Kemayoran, Jakarta.
Selamat sore, Gria.
Di hari kedua We The Fest ini siapa saja yang nanti akan tampil selain tadi sudah disebutkan ada
Phoenix, Cash Cash, juga Rai, siapa lagi musisi lokal dan juga internasional.
Dan bagaimana kemeriahan hari ini dibandingkan kemarin?
Selamat sore Ila dan juga pemirsa.
Memang hari ini telah memasuki hari kedua dari pelaksanaan We The Fest 2017.
Ini merupakan salah satu festival musim panas terbesar.
Yang paling ditunggu-tunggu tahun ini, kita melihat di belakang memang sudah mulai dipadati oleh para penonton.
Yang sudah siap menantikan para penampil yang akan tampil mulai dari ada Mondo Gascaro.
Ada Potret, Lenny, dan juga Phoenix yang paling ditunggu-tunggu yang akan nanti hadir pada pukul 10 malam.
Memang para pengunjung yang hadir ke sini sudah menyesuaikan dengan dress code yang menjadi tema besar dari We The Fest.
Ya, ini karena ini adalah festival musim panas, mereka berpakaian.
Dan untuk bagi Anda yang mungkin tidak sempat datang pada malam hari ini,
Acara We The Fest 2017 ini berlangsung selama 3 hari.
Jadi Anda masih punya kesempatan untuk hadir besok pada hari Minggu.
Dan besok Anda bisa menyaksikan Raisa, ada Gamalil Audrey Cantika bersama Isyana Sarasvati, Fatin, dan juga Dua Lipa.
Ila.
Baik, terima kasih Gria.
Putri dari PRJ Jakarta.